Aduh.
Yaudah kalau gitu kita pulang aja ya sekarang. Tunggu.
Tunggu bentar, Putri Usus Goreng.
Boleh nggak duduk di sini bentar aja?
Baru kerasa nih sakitnya kaki aku.
Yaudah kalau gitu pulang aja, biar kamu bisa istirahat total.
Kita jangan pulang dulu.
Ya aku udah gak apa-apa kok.
Percaya deh sama aku.
Aku mau kita duduk di sini.
Karena aku punya sesuatu buat kamu.
Jadi kan tadi denger sendiri.
Aku tuh sadar selama ini.
Daddy selalu turutin semua kemauan aku.
Ya, sampai-sampai aku egois dan ngelakuin hal yang.
Lewat batas.
Sekarang waktunya Daddy yang bahagia.
Aku mau bikin Daddy bahagia.
Ya dengan cara mempersatukan Daddy sama Bu Nawang.
tidak ada apa apa
Kalau kamu ingin berubah, Daddy sangat menghargai ini.
Daddy masih belum percaya sama kamu setelah apa yang kamu lakukan.
Terserah Daddy, Daddy mau percaya aku atau enggak.
Yang penting aku gak akan stop untuk deketin Daddy sama Bu Nawang.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Kamu percaya nggak tuh?
Saya nggak bisa bedain Non Mel jujur apa pura-pura.
Kau masih ingat kan?
Kalau Mel pernah yakinin saya kalau dia buta.
Saya nggak mau kelepasan, saya mau selidiki ini.
No.
Tentang Pak Bos.
Nanti saya checklist.
Tadi Pak Bos bilang checklist.
Gak pernah berubah.
Gak pernah ada solusi.
Girl, stop.
Udah hemat-hemat air matanya buat nanti acting lo di babak berikutnya.
Lo masih nyiapin ini semua untuk nyokapnya si cewek asongan kan?
Oh my God. Gue.

gue tuh beneran mau berubah

Rizky, Tante tuh perhatiin kamu dari tadi, kamu diam aja.
Apa kamu lagi mikirin sesuatu ya?
Dari muka kamu kelihatan kalau kamu lagi sedih.
Kamu lagi mikirin Putri kan?
Rizky, apa kamu tetap cinta sama Putri?
Walaupun Putri itu bingung mau milih kamu atau milih Pak.
Enggak kok, Tante.
Aku sadar kalau hatinya Putri itu bukan buat aku.
Apalagi sekarang Putri udah jadian sama.
Walaupun Putri itu bingung mau milih kamu atau milih.
Enggak kok, Tante.
Aku sadar kalau hatinya Putri itu bukan buat aku.
Apalagi sekarang Putri udah jadian sama.
Maaf tante.
Maksud aku bukan begitu.
Maksud aku gak mungkin jadian sama Putri.
Karena Putri itu nganggap aku cuma sahabat.
Mendingan sekarang kamu jujur ke tante.
Daripada tante kecewa, tante tahu semuanya dari orang lain.
Aduh, aduh, aduh.
Yaudah kalau gitu kita pulang aja ya sekarang.
Tunggu, tunggu bentar Putri.
Boleh nggak duduk di sini bentar aja?
Baru kerasa nih sakitnya kaki aku.
Yaudah kalau gitu pulang aja.
Biar kamu bisa istirahat total.
Kita jangan pulang dulu.
Ya aku udah gak apa-apa kok.
Percaya deh sama aku.
Aku mau kita duduk di sini.
Karena aku punya sesuatu buat kamu.
Ini bukan gelang buli yang dulu pernah kamu kasih ke aku ya?
Ya bukan dong, Putri.
Ini gelang apa?
Kalau gelang yang waktu itu.
Itu kan artinya kamu ada dalam pengawasan aku.
Tapi kalau gelang yang ini.
Coba kamu lihat deh.
Ada nama aku.
Jadi kita punya gelang couple deh.
Aku pakai yang ada nama kamunya.
Dan kamu pakai yang ada nama.
aku pakein ya
Banget ya.
Kamu suka nggak?
Kok tiba-tiba diem?
Ngeliat kecantikan pacar aku.
Gue sebel aja sama lo.
Tadi lo teriak-teriak nama gue kayak gitu tadi.
Bentar, bentar, bentar.
Bokap lo tadi ke kampus?
Yang dilihat si Gio di kampus itu bokap lo?
Gue tuh dari tadi telpon-telponin terus loh.
Ya udah kalau gitu.
Gue janji gue gak bakal ngulangin kesalahan yang sama lagi.
Jangan ngambek lagi ya.
Gitu dong senyum.
Kan cantik kalau senyum, gak usah ngambek-ngambek lagi.
Rambutnya pegang-pegang.
Wih, nakal.
Om ini kan orang yang tadi gue bilang penipu.
Mana tadi gue minta security buat ngusir dia lagi.
Dia siapa, Cit?
Teman kampus Citra, Pa.
Gue kenalin lo ke bokap gue ya.
Ini kelar hidup gue.
Ternyata dia bokapnya Citra dong.
Daripada ribet urusannya.
mending gue kabur aja lah
Bingung aja kok lo tiba-tiba bisa berubah.
Kenapa sih kalian emang berharap gue jadi orang jahat terus apa?
Emang kalau misalnya gue berubah.
Kenapa lo gak percaya gue bisa berubah gitu?
Mungkin Tasya itu bingung, lo tuh berubah tiba-tiba banget.
Ya gue capek aja dihujat sama orang-orang, tau gak sih?
Ya mungkin gue jadi keras kepala kayak gini karena gue butuh sosok seorang ibu.
Perhatian dari ibu.
Gue ngerasain itu dari ibunya Putri.